Oke, untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di Palu sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Hera F. Harin.
Hera, silakan dengan laporan Anda.
Ya, Prabu dan Elvira, saat ini saya berada di Talise, salah satu pusat kota Palu, Sulawesi Tengah.
Dan saya akan mencoba mengecek dulu karena saat ini pukul 8 lebih 30 menit waktu Indonesia Tengah.
Saya akan mencoba menggunakan kacamata saya untuk memastikan sudah seberapa komposisi gerhana matahari total.
Wow, ternyata lebih dari 3/4 saat ini dan kita akan menantikan semakin dekat detik-detik untuk gerhana matahari total yang paling istimewa.
Yang paling sempurna ada di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Di Talise ini sendiri, di seberang saya, seberang sebelah kanan saya sendiri adalah TVRI Palu Sulawesi Tengah.
Dan di sana juga diadakan keramaian, ada grup band Slank yang akan mengisi acara di sana.
Dan saat ini saya juga berada tepat di bibir pantai Teluk Palu.
Seperti dapat Anda saksikan di belakang.

Begitu ramai sepanjang 10 km pantai ini dipenuhi, dipadati oleh masyarakat Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Termasuk juga wisatawan baik domestik dan juga mancanegara.
Demografi untuk masyarakat Palu sendiri sekitar lebih dari 300 ribu penduduk.
Dan diperkirakan separuhnya akan tumpah di sini di Talise.
Karena memang kita tahu hari ini merupakan hari libur nasional, hari Raya Nyepi.
Dan itu tampaknya membuat kesempatan yang begitu besar.
Untuk siapa pun untuk menikmati titik paling sempurna gerhana matahari total.
Belum sama sekali, belum gelap total saat ini tempat di mana saya berdiri.
Dan sebagai informasi juga, sesungguhnya di Palu ada beberapa tempat memang yang menjadi salah satu great view.
Disebut Great View untuk menikmati gerhana matahari total.
Dan sementara kembali ke Anda, Prabu dan Elvira.
Jadi beberapa saat lagi nanti Anda akan menyaksikan bagaimana gerhana matahari total terjadi di sana.
Selamat menikmati, jangan lupa gunakan kacamatanya ya.